Nawangsi, kamu tidak perlu memanggilku Raden.
Panggil saja Fusena.
Sahabat kan tidak perlu memanggil gelar.
Kamu mau kan menjadi sahabatku?
Tapi apa tidak masalah?
Seorang rakyat biasa seperti saya menjadi sahabatmu, Raden.
Tentu tidak masalah, Nawangsi.
Tapi itu terserah padamu.
Kalau kamu merasa keberatan, kamu tidak perlu memaksakan diri.
Raden orang yang sangat baik.
Tentu saja aku mau bersahabat denganmu.
Jangan panggil aku Raden.
Panggil saja Fusena.
Ini kuda untukmu.
Tidak perlu, Raden.
Nawangsi, kamu tidak perlu menolak hadiah dariku.
Kapan-kapan aku akan latih kamu.
Sepertinya kuda ini senang padamu.
Tapi maaf, aku hanya bisa mengantarmu sampai sini.
Biarkan tiga pengawalku yang mengantarmu sampai rumah.
Sekaligus membawakan hadiah yang sudah kujanjikan.
Tidak apa-apa, Raden.
Terima kasih banyak.
Kenapa ini?
Ruangan apa ini?
Sebenarnya? Apa dia masih bisa diselamatkan?
Lebih baik aku cepat keluar dari ruangan ini.
Dan memberikan kabar.
Ah, tidak ada yang perlu kamu sampaikan.
Karena kamu akan berakhir di sini.
tidak ada yang perlu kamu sampaikan
Sebenarnya kita mau ke mana, Bopo? Seperti yang Bopo bilang.
Kita akan berkemah. Kenapa tiba-tiba seperti ini? Ya, karena Bopo berpikir kita memang
Tidak pernah menghabiskan waktu bersama. Kenapa kita
Tidak ajak Nawangsi? Nawangsi belum pulang, Aryo. Iya. Maksudku, apa sebaiknya kita menunggu Nawangsi saja?
Tidak usah, biarkan dia menemani biungnya. Oh ya, apa benar Nawang?
Saya sedang menjalin kasih dengan Raden dari Katumenggungan.
Itu tidak, Bopo. Raden itu punyaku. Kami tidak tahu, Bopo. Mereka baru
Kenal. Nawangsi mengikuti Raden itu.
Untuk menolong biungnya. Hanya rasa kasihan saja, Boko. Apa Majapahit masih menganggapku
Nawangsi jika sampai berhubungan dengan salah satu raden dari Majapahit.
Baik. Ayo. Ayo silahkan. Kalau begitu kami pamit. Terima kasih atas.
Jasanya pada ketumenggungan kami. Sama-sama. Bagus, bagus, bagus. Kamu sudah jalan-jalan dengan seorang Raden. Biung? Hmm? Begitu murahnya harga diri kamu, sampai kamu bisa dibawa jalan-jalan oleh laki-laki yang tidak dikenal.
Bukan begitu, Biung.
Bukan begitu apa?
Sana masuk, beres-beres rumah.
Biung, ini ada hadiah dari Katumenggungan.
Hadiah, kamu bilang?